Ya ampun, ganteng datang lagi ke sini. Gak apa-apa, kamu duduk aja. Ya ampun.
Aku seneng banget kamu datang ke sini.
Pasti mau jenguk Reva ya?
Senang, tapi sayangnya masih ada geng cecunguk dicabein, jadi agak kurang pas gitu ya.
Tapi emang itu masalah yang harus kita pecahin.
Tapi sekarang ini ada hal yang lebih penting yang gue pengen cerita sama kalian.
Tentang bunga mawar itu.
Ternyata yang kasih emang bener bukan Boy.
Jadi kata Raya bener dong pas itu.
Tuh kan, Re, lo tuh harusnya jangan langsung nuduh Boy.
Nih, gue ajarin ya.
Kalau sesama cinta tuh harus saling percaya.
Aduh, jadi gak enak nih. Kita udah nuduh-nuduh Boy lagi, gimana dong?
Eh, tapi gue pernah ngeliat si Angel sama Boy.
Bareng satu mobil.
Itu loh pas kalian lagi jenguk si Reva.
Terus gue harus pulang kan gara-gara gue harus jagain adik gue.
Nah itu pas on the way pulang gue ngeliat mereka.
Terus kenapa lo gak ceritain ke gue?

kan eh tapi girls
Gue kasih tau lo, nanti beban pikiran lo tambah banyak, lo tambah sakit mikirinnya mereka.
Ya kan?
Kalau mereka berduaan di mobil Angel.
Wah, itu patut dicurigai.
Kalian jangan negatif thinking dulu.
Emangnya berarti kalau ada dua orang di satu mobil artinya langsung pacaran?
Terus si Angel Dance diajak pulang bareng.
Bisa juga sih.
Ya terus sekarang gue harus gimana dong?
Idih, kok Reva jadi baik gitu sama Boy?
Teman-teman, ingat ya pesannya jangan banyak-banyak. Dompet gue lagi tipis nih ya.
Gak apa-apa kali lo pesen aja. Nanti gue bantu bayar ya.
Angel, Angel gak usah, kan gue yang traktir, masa gue harus bayar sih?
Ya gak apa-apa kali. Gue bayar teman-teman lo, lo bayar teman-teman gue.
Di reject sama dia.
Ih, Boy itu jahat banget ya. Udah bagus Reva mau nelpon, udah bagus cantik-cantik di telepon kan.
Iya, gue juga bingung kenapa gitu harus di reject. Why?
Jangan negative thinking dulu, kayak tadi kan gue udah bilang.
Tapi kan nggak mungkin dong Boy kayak gitu kan, gue tahu Boy kayak.
d genauso suka dia lagi rajhan
Kalau sekarang jadi bijak gitu sih, gue bangga dia sama lo. Nah.

Romantis gitu loh. Lo kasih kartu lah, apalah gitu deh.
Jadi dewasa sekarang, ahli dalam percintaan, dokter cinta.
Kalau lo mau minta maaf sama Boy, lo harus menemukan momentum yang pas gitu.
Biar nanti saat lo ucapkan, itu bakal nyes di hatinya.
Paskibra.
Yaudah ntar gue pikirin ya.
Non Repanya ada di dalam. Silahkan masuk.
Oke, terima kasih.
Gimana keadaanmu? Sudah membaik kah?
Ya ampun, ganteng datang lagi ke sini. Gak apa-apa, kamu duduk aja.
Aku seneng banget kamu datang ke sini.
Pasti mau jenguk Reva ya?
Senang, tapi sayangnya masih ada geng cecunguk dicabein, jadi agak kurang pas gitu ya.
Mas lihat nih. Tuh Alex datang dia.
Aduh, anak yang paling baik, sopan santun.
Udah makan belum?
Udah, makan dulu yuk. Ayo.
Oh, enggak usah, Om. Terima kasih.
Gak usah malu-malu dong.
Yaudah yuk makan yuk. Yuk ganteng yuk.
Ya udah, ya udah kalau gitu.
Iya bener, balik aja.
Pulang dulu ya.
Pulang dulu ya.
Pulang dulu ya.
Ya udah kalau gitu Mas masuk dulu ya.
Lex. Duduk, duduk, duduk.
Tante mau cerita sama kamu.
Di kuping panas denger dia cerita.
Ah, diem lu.
Gue masih kesel banget tuh sama si Miss Oces.
Kepikiran mulu gue jadinya.
Gimana kalau kita ajakin Haikal buat ketemuan sama Miss Oces itu?
Gue habis bingung banget kenapa kalau ada Haikal ya.
Dia kayaknya takut banget.
Tapi nanti kita harus balik lagi dong ke rumah Reva.
Iyalah, kita ajakin Haikal.
Tapi jangan bilang sama Reva, oke?
Ide bagus banget.
Soalnya gue juga kepo banget nih.
Kalau misalnya ada Haikal, si Miss Oces itu kayak ngindar aja hobinya.
Makanya telepon Haikal sekarang.
Kesel banget tuh sama timun suri.
Pipi udah gede juga.
Gue juga ya lupa.
Jadi gini, sebenarnya gue, Meli sama Megan tuh kepo banget.
Kenapa sih kalau misalnya ada lo, emak tirinya Reva tuh hobinya ngindar gitu?
Nah, jadi rencananya kita tuh mau ngemprokin lo sama mak tirinya Reva di rumah Reva.
Nah, abis itu kita mau lihat apa yang akan terjadi setelah lo ketemu sama emak tirinya Reva gitu.
Tapi kita ketemuan di mana?
Oh, di minimarket depan rumahnya Reva aja.
Kok kedengarannya rame banget gitu?
Iya, kita lagi makan rame-rame.
Ada Boy, Ian, anak warrior, sama Angel juga.
Iya, jadi kan Boy udah janji sama Angel mau traktir makan.
Karena kan waktu itu Angel udah nyelamatin Ian.
Lagian ini juga rame-rame kok.
Oh yaudah yaudah, whatever lah.
Pokoknya yang jelas sampai ketemu di minimarket depan rumahnya Reva, oke?
Gue cabut duluan ya.
Mau pergokin mama tirinya.
Ya udah, gue juga penasaran sih.
Pengen lihat mama tirinya tuh kayak gimana orangnya.